Kalau dari sisi e-commerce-nya sendiri, mungkin juga bisa kita tunjukkan ke mereka bahwa.
Dunia e-commerce di Indonesia juga sangat potensial dan sangat berkembang.
Kalau di Indonesia sebenarnya malah ada perusahaan-perusahaan e-commerce juga yang berkembang dengan caranya masing-masing.
Bahkan kayak misalnya ada yang punya online marketplace, ada yang punya toko online, ada yang digitalisasi warung seperti Bukalapak.
Dan ini beda-beda gitu. Dan ini adalah solusi-solusi yang timbul karena kearifan lokal kita.
Dan ini mungkin bisa juga kalau bisa kita showcase, ini juga bisa jadi contoh untuk negara-negara berkembang yang punya mungkin masalah yang mirip dengan Indonesia.